Dalam upaya memperjuangkan perubahan dan perbaikan itu,
Demokrat akan berikhtiar untuk bergabung dengan koalisi lain.
Yang memiliki kesamaan cara pandang, visi kebangsaan, dan etika politik.
Mari kita songsong perjalanan politik yang baru.
Dengan hati yang bersih, dengan niat yang baik, cara yang baik, dan tujuan yang baik.
Pertama-tama, tentu dengan memberi maaf kepada siapa pun yang telah menyakiti kita.
Baik secara langsung maupun tidak langsung.
Semoga kita semua bisa memaafkan, walaupun tidak begitu saja melupakan.
Saya pun sebagai manusia biasa tentu tidak luput dari kekurangan.
Mari kita buka lembaran baru.
Ke depan.
Hari ini kami, keluarga Partai Demokrat,
Dengan berbesar hati, dengan kerendahan hati.
Menyatakan move on dan siap menyongsong peluang-peluang baik di depan.